Adu mulut antar calon penumpang terjadi di selasar masuk area Stasiun Bogor, Jawa Barat pada Senin pagi.
Kejadian ini terjadi setelah calon penumpang KRL nekat memotong jalur antrian hingga memancing emosi penumpang lain.
Akhirnya calon penumpang tersebut diimbau petugas untuk kembali ke titik awal jalur antrean.
Senin pagi antrean panjang kembali terjadi di Stasiun Bogor, Jawa Barat hingga mengular ke lahan parkir kendaraan.
Antrian ini terjadi sejak Senin subuh.
Efisiensi waktu, Pak ya, itu yang pertama. Sementara pihak KCI mengaku adanya lonjakan penumpang di awal pekan ini.
KCI memprediksi kenaikan calon penumpang KRL pekan ini mencapai 8%.
Ya, luar biasa ya, karena tadi kita sudah dari pukul 4.
Terlihat kalau beberapa minggu kemarin pukul 4 itu antrian itu masih sekitar gate ya.
Tetapi tadi memang mulai 4.30 sudah mulai ramai.
Dan ini kelihatan memang.
Ada peningkatan, biasanya sampai jam 9 kami mengangkut 12.000 dari Bogor.
Ini prediksi kita sepertinya bisa lebih dari 15.000.
Dalam akun Instagramnya, Wali Kota Bogor Bima Arya membagikan video tentang kepadatan di Stasiun Bogor.
Bima Arya mengatakan kenaikan penumpang diprediksi mencapai 2 kali lipat.
Sudah dua kali lipat dari masa PSBB, sudah nyaris normal.
Jadi pengaturan bis masih berjalan tapi tidak bisa maksimal.
Bis bukan solusi.
Jadi harus dievaluasi total sistem pembagian kerja dan juga kapasitas gerbong di dalam.
Pemerintah Kota Bogor akan melakukan tes swab massal di Stasiun Bogor.
Untuk memastikan tingkat kerentanan COVID-19 di kawasan stasiun.
Tim Liputan CNN Indonesia.